Hari Raya Lebaran biasanya dihiasi dengan aneka menu makanan santan dan manis.
Terkadang kita pun tak sadar akan jumlah kalori dan kolesterol yang telah masuk ke dalam tubuh.
Padahal, makanan bersantan ataupun makanan manis tidak baik bagi kesehatan jika dikonsumsi secara berlebihan.
Kalau santan, dia kalorinya tinggi. Jadi kalau dikonsumsi dalam jumlah banyak dan sering,
Maka tentu akan meningkatkan asupan kalori yang berdampak pada timbunan lemak di dalam tubuh.
Karena kelebihan kalori atau energi pasti diubah menjadi lemak.
Tidak hanya itu, kalau misalnya santan ini dikonsumsi berlebihan, itu komposisi lemak jenuhnya kan juga tinggi.
Nah, lemak jenuh itu berdampak pada proses pembuatan kolesterol di dalam tubuh kita.
Dan juga pemindahan kolesterol ke dalam pembuluh darah.
Oke, terima kasih banyak Bu Rita atas informasinya.
Nah, kan ternyata mengkonsumsi makanan bersantan dan juga makanan manis secara berlebihan dapat berisiko nih terhadap kesehatan kita.
Untuk itu, setelah Lebaran kita harus kembali lagi untuk menerapkan pola hidup sehat.
Ini dia tipsnya.
Setelah Lebaran, kita harus kembali lagi nih ke jadwal rutin makan 3 kali sehari.
Jangan sampai balas dendam dan nggak ngontrol porsi makan ya.
Jadi diatur porsinya, jangan terlalu banyak atau terlalu sedikit.
Konsumsi buah dan sayur.
Hampir semua buah dan sayur ini dapat berfungsi untuk menyerap gula dan juga lemak jahat yang bisa memperlancar sistem pencernaan.
Selain itu juga bisa loh untuk menekan nafsu makan.
Contohnya dengan mengkonsumsi buah apel seperti ini.
Tips selanjutnya, hindari memakan camilan secara berlebihan.
Jadi buat yang suka ngemil-ngemil kue lebaran nih, dikontrol dulu ya porsinya.
Hindari sementara waktu untuk memakan makanan yang mengandung lemak, berminyak, dan juga makanan manis.
Jangan sampai ngambil berlebihan terus sampai berantakan kayak gini.
Alternatifnya ada kok untuk camilan yang sehat yang kaya akan protein yang bisa diganti dengan kacang-kacangan.
Selanjutnya, perbanyak konsumsi air putih.
Jadi kalau pas Lebaran kemarin sering minum minuman yang manis kayak es buah, minuman yang bersoda, ataupun minuman yang mengandung gula lainnya.
Sebaiknya diganti nih dengan air putih.
Minimal 8 gelas per hari atau setara dengan 2 liter air.
Karena air putih ini juga bermanfaat loh untuk menjaga stamina tubuh dan juga mencegah dehidrasi.
Tips yang terakhir, jangan lupa untuk berolahraga.
Minimal 20 menit aja sehari dan bisa lakukan di rumah.
Jadi olahraganya ringan-ringan aja.
Bisa kayak sit up, push up, atau melakukan olahraga kardio lainnya.
Olahraga ini dapat membantu untuk meningkatkan metabolisme tubuh dan juga menjaga stamina.
Dengan melakukan kelima tips tadi, kita bisa menjadi lebih bugar dan juga lebih sehat setelah Lebaran.
Vinanda Rahma, Nugra Endrianto, Jakarta.